Tanpa pengawalan, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo berdialog dengan ratusan warga yang
Menolak lahannya dijadikan lokasi penambangan batu andesit untuk material pembangunan proyek.
Strategis Nasional Bendungan Bener pada Minggu. Dalam dialog yang digelar di Masjid Nurul Huda,
Dusun Kerajaan Desa Wadas Purworejo, Jawa Tengah tersebut, warga bergantian menceritakan kronologis.
Kejadian terkait dengan kericuhan yang terjadi dan kekerasan yang diterima sejumlah warga Wadas.
Usai berdialog dengan warga, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengakui masih kurangnya dialog.
Antara pemerintah dengan warga, terutama warga yang masih menolak. Ganjar meminta maaf kepada warga.
Wadas dan menyatakan akan mengevaluasi pendekatan yang akan diambil pemerintah terkait dengan
Pertambangan kuori di Desa Wadas. Ganjar pun berpesan kepada warga Wadas yang menolak penambangan
Agar menjaga kerukunan dengan warga yang berbeda.
Pilihan. Jadi masyarakat juga bagus kok. Seandainya setelah ini saya nginep di sini boleh nggak? Boleh. Ya. Kalau
Nanti saya nginep juga di kelompok yang lain, boleh-boleh. Yang penting jaga kerukunan.
Dulu anak-anak jangan ada yang dibully di sekolahan karena ini persoalan orang tuanya. Sehingga semuanya.
Bisa berjalan. Kami ulangi lagi kepada semua. Saya terima kasih sekali, ini disambut dengan sangat bagus. Sementara itu, warga penolak.
Penambangan batu andesit menerima permintaan maaf dari Gubernur Jawa Tengah tersebut. Namun
Warga tetap bertahan dengan tuntutannya, yakni adanya pencabutan izin penambangan lahan atau IPL.
Intinya tadi yang jadi tujuan utama Ganjar ke sini adalah permintaan maaf. Tentu kami sebagai warga ya.
Menjunjung tinggi, menghormati betul niatan baik, itikat baik dari Bapak Gubernur. Kami maafkan.
Tapi dengan satu syarat, tetap cabut IPL sampai kapan pun. Seperti yang diberitakan sebelumnya, 64 warga Desa Wadas.
Yang menolak penambangan ditangkap petugas kepolisian pada Selasa 8 Februari lalu saat melakukan istighosah.
Di masjid setempat ketika petugas melakukan pengamanan tim pengukur lahan milik warga yang
Setuju. Namun sehari kemudian ke-64 warga tersebut dibebaskan. Trijoko Purnomo, Purworejo, Jawa Tengah.